Di Cirebon, yaitu Pegi alias Peron.
Polisi menggeledah rumah Peggy yang diduga jadi otak pelaku pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Rumah Pegi, saudara, tidak jauh dari lokasi pembunuhan Vina yang berjarak sekitar 400 meter.
Ketua RT setempat yang ikut mendampingi penggeledahan menyebut
Polisi menyita sejumlah dokumen seperti ijazah dan juga rapor.
Saya kan ikut penyidik, jadi dampingnya otomatis melihat.
Paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Peggy aja.
Model rapor. Terus? Kayak gitu terus. Kartu keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Kemarin pas pada saat penggeledahan itu ada berapa orang di rumah, Pak?
Kakek neneknya sama bibinya.
Sementara itu, Saudara, Kepala Desa Kepongpongan,
Wawan Setiawan mengaku Peggy Setiawan tercatat dalam administrasi kependudukan.
Ibu Peggy bernama Kartini dan bapaknya bernama Rudi.
Tercatat dalam warga yang tidak mampu.
Rumahnya pun pernah mendapat bantuan dari Ruti Lahu.
Namun, terkait dengan sosok Peggy,
Wawan Setiawan tidak mengetahuinya karena tidak pernah tinggal di desanya.
Setiawan itu memang tercatat di sini dengan identitas.
Nama orang tua laki-laki bernama Pak Rudi, perempuannya Kartini.
Nah, sementara Pegi tersebut tidak dikenal oleh masyarakat.
Karena yang bersangkutan itu tidak pernah hidup di Desa Kepongpongan.
Jadi di luar, khususnya di kota.
Sehari setelah ditangkap, Polda Jawa Barat menyebut Pegi alias Perong diduga sebagai otak.
Dari aksi pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun silam.
Melalui pesan tertulis, Kabid Humas Polda Jabar,
Mengatakan tersangka PS atau Pegi Setiawan diduga sebagai otak kasus pembunuhan.
Disertai pemerkosaan yang terjadi
Polisi kini fokus mengejar dua DPO lain, yaitu Dhani dan Andi.
Pengejaran dua DPO ini berdasarkan pemeriksaan keterangan Peggy.
Pemeriksaan saksi, termasuk pelaku lainnya.
Ada keterangan tersangka yang akan kita lakukan pendalaman saat ini juga.
Kemudian ada keterangan ahli.
Ada surat, ada petunjuk.
Inilah upaya yang harus kami penuhi.
Sehingga kita telah melakukan langkah-langkah.
Termasuk sejak kemarin juga kita melakukan pemeriksaan.
Terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas.
Sudah kita lakukan pemeriksaan.
Soal dua DPO yang masih dicari.
Kuasa hukum keluarga Vina angkat bicara.
Pihaknya merasa kesulitan untuk ikut mencari keberadaan dua DPO ini.
Karena polisi yang tidak merilis foto.
Karena harusnya kan kepolisian ketika dia mengeluarkan DPO.
Dia sudah tahu bentuk wajahnya bagaimana.
Tapi kan ini memang tidak dikeluarkan wajahnya Peggy yang mana.
Terus apa Andi itu yang Andi yang mana gitu.
Jadi memang kami nggak tahu bagaimana wajahnya gitu, Mbak ya.
Kami menyerahkan semualah kepada kepolisian lah.
Kami serahkan semualah kepada kepolisian.
Sebelumnya, tim gabungan Bareskrim Polri dan Polda Jabar
Menangkap Pegi Setiawan alias Perong di Jalan Kopo, Bandung.
Saat pulang bekerja sebagai kuli bangunan.
Petugas sempat kesulitan melacak keberadaan Pegi.
Karena kerap berpindah tempat dan berganti nama menjadi Robi. Tim Liputan Kompas TV.
Saudara, salah satu DPO sudah ditangkap polisi, yaitu Peggy.
Polisi pun menyatakan bahwa Pegi ini diduga sebagai otak pembunuhan Vina dan juga Eki.
Dan saat ini saudara sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Ibunda Peggy, yaitu Ibu Kartini, dan kuasa hukum Peggy, Ibu Sugiyanti Iriani.
Selamat malam Bu Kartini, selamat malam Bu Sugianti.
Oke, Bu Kartini jelas ya mendengar suara saya, Bu Kartini?
Oke, Bu Kartini, bisa diceritakan setelah mendengar kabar bahwa Pegi anak ibu menjadi tersangka.
Dari awal ya, Pak. Mm-mm.
Kejadian Vina dan Eki itu 2 hari apa 3 hari rumah saya digerebek sama polisi, Pak.
Nah, waktu kejadian itu anak saya tuh udah nggak ada di Cirebon, ada di Bandung udah 3 bulan nggak pulang.
Itu waktu penggerebekan juga anak saya nggak ada kan, Mas, ada kerja di Bandung.
Terus polisi ngacak-ngacak lah isi rumah, bawalah motor anak saya dua.
Terus setelah itu Ibu mendapat kabar terakhir dari anak Ibu, Peggy, kapan, Bu?
Ya, itu juga dari ibu pengacara yang ngomong, Bi, anak Bibi ketangkep.
Berarti Ibu pertama kali mendengar informasi bahwa anak Ibu Peggy ini akhirnya sudah ditangkap oleh polisi itu dari keluarga?
Atau dari media atau dari langsung disampaikan oleh polisi?
Dari ibu pengacara, ibu pengacaranya dari bapaknya Peggy.
Oke, sebelum akhirnya ditangkap pernah berkomunikasi dengan Peggy?
Jadi saat kejadian itu Peggy berada di Bandung, Ibu tahu selama ini kejadian?
Kita ke tahun 2016, Bu. Pada saat itu kejadian, Ibu tahu keberadaan Peggy di mana?
Berarti saat kejadian 2016 lalu sampai saat ini Ibu, menurut Ibu keberadaan Peggy ini ada di Bandung?
Tidak berada di Cirebon?
Boleh dibantu oleh Ibu Sugianti?
2016 itu kejadian di bulan Agustus tanggal
Terjadi terhadap Eki dan Vina.
Kemudian 2 hari kemudian saya dapat kabar dari ibunya Peggy bahwa rumahnya digeledah.
Tanya, kenapa sampai rumahnya digeledah?
Kayaknya enggak ada surat penggeledahannya.
Katanya. Nggak tahu saya juga.
Katanya Peggy anak saya itu adalah.
Otak dari pembunuhan Vina dan Eki.
Tanya, sekarang Peggy anaknya Bibi ada di mana?
Saya tanya, ada di Bandung Bu, lagi bekerja.
Sejak tanggal 13 Juli 2016 tuh Peggy udah berangkat ke Bandung.
Dia bilang. Dan itu pengerjaan.
Pekerjaannya Desember 2000.
Ya berarti kan yang membunuh bukan anaknya Bibi, orang tidak ada.
Terus penggeledahannya ditanya, ada nggak surat penggeledahan?
Nah, kenapa kalau memang polisi saat itu atau pihak kepolisian saat itu yakin bahwa Peggy Putra.
Kartini ini adalah sebagai otak dari pembunuhan.
Kenapa prosesnya tidak dilanjut di tahun 2016 itu?
Karena Ibu Kartini sendiri kan sudah mengatakan.
Peggy itu sedang berada di Bandung, sedang bekerja sebagai buruh bangunan.
Tapi setelah penggeledahan itu dan setelah mengambil dua motor milik Ibu Kartini dan adiknya.
Proses itu tidak dilanjut sampai menggantung ke 8 tahun kan.
Tidak tiba-tiba di saat tahu.

Tapi DPO itu tidak ada nama Peggy, cuma namanya Egi kan.
Berarti memang informasi yang Ibu dapatkan dari Ibu Penggi, yaitu Ibu Kartini ini memang pada saat kejadian tahun 2016 lalu.
Peggy berada di Bandung.
Dan ini juga sudah dikonfirmasi ke Ibu ya, sebagai kuasa hukumnya ya Bu ya.
Lalu apa upaya hukum yang diambil oleh Ibu selaku kuasa hukum Peggy setelah Peggy akhirnya ditangkap?
Nanti akan kita bahas ya, Bu Sugiyarti.
Dan juga kita berbincang kembali dengan Bu Kartini, Ibunda Peggy, usai jeda berikut ini ya.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di Kompas Malam.
Kami akan mengajak Anda, saudara, untuk melakukan penelusuran dari titik rumah Pegi tinggal ke beberapa titik-titik lokasi.
Yang diduga dilakukan tempat eksekusi pembunuhan, awal kejadian lokasi, dan juga tempat Pegi dan kawan.
Dari penelusuran jurnalis Kompas TV, lokasi rumah Peggy tak jauh dari lokasi pembunuhan hingga pembuangan jasad Vina dan Eki.
Dengan menggunakan motor, jarak rumah Eki menuju ke lokasi tempat pembunuhan Vina berkisar 400 meter atau bisa ditempuh selama 5 menit.
Jarak antara rumah Pegi dengan titik-titik lokasi pembunuhan Vina dan Eki.

Saya akan menunjukkan kepada Anda Gang Bakti 1 yang menjadi titik.
Titik awal mula tindak kejahatan.
Kejahatan yang dilakukan terhadap Vina dan Eki oleh kawanan.
Eksekusi yang dilakukan oleh kawanan geng motor tersebut terhadap Vina dan juga Eki.
Di lokasi yang berupa kebun warga inilah, Vina dan Eki dieksekusi kawanan geng motor 26 Agustus 2016 lalu.
Dari titik ini, jurnalis Kompas TV kembali menelusuri jarak dari rumah Pegi ke jembatan layang tempat jasad Vina dan Eki.
Ternyata jarak tersebut hanya terbentang sekitar 300 meter.
Menurut polisi, usai menganiaya Vina dan kekasihnya Eki, para pelaku membawa kedua korban yang sudah kritis ke jembatan layang Jalan Raya Talun, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Dan di sinilah menjadi titik akhir para kawanan geng motor tersebut melakukan rekayasa kecelakaan lalu lintas setelah mereka melakukan tindakan kekerasan berupa
Ruda paksa dan juga pembunuhan terhadap Vina dan juga Eki.
Kini setelah berhasil menangkap satu buron yang diduga sebagai otak kasus pembunuhan Vina dan Eki, polisi masih mengejar dua pelaku lain yang masih buron.
Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV, Cirebon, Jawa Barat.
Kita lanjutkan, saudara, perbincangan kami dengan orang tua Peggy, Ibu Kartini, dan juga kuasa hukum dari Peggy, Ibu Sugiyarti Riani.
Saya ke Bu Kartini. Bu Kartini, ini kan dari 2016.
Kemarin akhirnya Peggy yang dinyatakan DPO ini akhirnya ditangkap gitu.
Padahal menurut Ibu sendiri kan saat kejadian 2016 ini kan Peggy tidak ada di rumah, tidak ada di Cirebon, tapi berada di Bandung.
Setelah penangkapan ini, apa tanggapan Ibu?
Orang anak saya tidak tahu menahu, tiba-tiba jadi tersangka utama.
Namanya Egi, bukan Peggy.
Kenapa tiba-tiba si Peggy yang diambil terus langsung dinyatakan jadi tersangka gitu.
Pada saat kejadian 2016 Bu Kartini, itu kan kejadian dekat dengan rumah Ibu begitu.
Informasinya hanya berjarak 400 meter begitu.
Pernah berkomunikasi ataupun berbincang begitu, ngobrol begitu dengan Peggy soal kejadian ini pada saat 2016 lalu?
Pagi tadi sore mama digerebek.
Ngomongnya kamu dituduh sebagai pembunuh Vina dan Eki.
Terus kata Peggy, ya udah orang saya nggak ngelakuin apa-apa, kata anak saya.
Lagi sama Ibu Yanti.
Kalau nggak ada surat penangkapan, udah aman.
Oke, pada saat itu akhirnya Ibu Kartini berkonsultasi begitu ya dengan Bu Yanti ya?
Saat itu Bu Yanti, apa yang Ibu sampaikan, Ibu sarankan terkait dengan kasus ini pada saat 2016 lalu?
Saya bertanya sama ibunya Peggy.
Kalau Peggy melakukan itu sudah.
Saat 2016 itu Peggy pun tidak ada di sini.
Dan saya yakin Peggy tidak bersalah.
Jadi akhirnya ya sudah, tidak usah takut karena memang Peggy tidak bersalah.
Kita juga kan punya saksi.
Kejadian, jadi tidak perlu dikhawatirkan seperti itu karena memang Dewi bukan pelakunya.
Berarti memang saat kejadian kemudian tadi disampaikan bahwa Peggy ada di Bandung gitu.
Tidak hanya keterangan dari Ibunda Peggy begitu.
Tapi ada saksi-saksi yang saat itu juga akhirnya membuktikan bahwa saat kejadian Peggy ada di Bandung.
Karena ada saat itu kan Peggy di Bandung itu bekerja dengan orang Cirebon juga.
Beberapa orang Cirebon dan juga dengan bapaknya.
Sama-sama sebagai buruh bangunan.
Dan bapaknya juga mungkin tahu bahwa posisi Peggy dia.
Oke, sambungan audio kami terganggu dengan Bu Yanti selaku kuasa hukum dari Egy dan juga Ibu Kartini, ibunda dari Peggy.
Terkait dengan pasca penangkapan dari Peggy yang dinyatakan DPO dan diduga sebagai otak pembunuhan.
Namun tadi ada informasi yang disampaikan oleh Ibunda Peggy yang mengatakan bahwa saat kejadian pada tahun 2016 lalu, saudara.
Saat kejadian pada tahun 2016 lalu, pada saat pembunuhan Vina, Ibunda Pegi menyatakan bahwa Pegi tidak berada di rumahnya yang ada di Cirebon.
Tapi berada di Bandung, Jawa Barat.
Karena saat itu Peggy sedang bekerja di Bandung.
Bu Kartini sudah bisa mendengar suara saya?
Bu Yanti, kemudian tentu harus disertakan dengan bukti begitu kan.
Kalau seandainya betul bahwa tidak ada.
Ini Peggy benar-benar tidak ada di lokasi kejadian.
Ya, dibuktikan dengan saksi karena memang di sana kan ada beberapa orang yang bekerja bersama-sama dengan Peggy.
Itu saat sebagai buruh bangunan juga di tempat yang sama dengan Peggy.
Hingga akhirnya kasus ini mencuat lagi.
Dan akhirnya Peggy dinyatakan DPO dan ditangkap.
Ini pernah ada pemeriksaan lagi ataupun penggeledahan dari polisi ke rumah Bu Kartini?
Berarti setelah penggeledahan pertama.
Kemudian Bu Kartini dengan yakin bahwa memang Peggy tidak berada di lokasi.
Dari polisi yang menanyakan keberadaan Peggy ataupun datang ke rumah untuk melakukan pemeriksaan.
Sehingga akhirnya dari 2016 hingga akhirnya 2024 ini baru akhirnya Ibu mendapatkan informasi begitu ya.
Peggy menjadi DPO dan akhirnya ditangkap, begitu Bu Kartini?
Yang di DO itu bukan Peggy namanya.
Foto yang dirilis, kemudian rumah yang digeledah saat penggeledahan baru-baru ini ya Bu ya, bukan 2016, itu betul rumah Ibu?
Rumah ibu, berarti rumah nenek Peggy?
Bu Yanti ini sebagai pengacara dari
Peggy ini? Apa bantuan hukum yang nantinya akan diberikan?
Masih melakukan pendampingan terhadap Peggy dan juga Ibu Kartini. Mungkin kan kemarin kita sudah setelah penangkapan, mungkin ya setelah penangkapan.
Jadi sudah di BAP dan sudah ditetapkan sebagai tersangka, mungkin upaya hukum.
Kita melakukan upaya hukum terhadap Pegi untuk dilakukan pembebasan karena kami yakin bahwa Pegi bukan pelaku dari pembunuhan Vina.
Karena saya pun yakin seorang Pegi yang hanya buruh bangunan dengan ibunya sebagai ART itu tidak mungkin punya otak untuk melakukan pembunuhan terhadap.
Yang notabene adalah Eki.
Yang notabene adalah putra polisi dan juga anggota geng motor.
Tidak mungkin Peggy mempunyai kepikiran atau misalnya punya keberanian untuk melakukan semua itu.
Oke, dari Ibu Kartini apa yang ingin disampaikan, Bu?
Ya, saya juga berharap begitu.
Itu Peggy sehariannya apa sih yang dibanggakan dari Peggy?
Hanya seorang kuli bangunan, anaknya buruh pembantu di rumah Ibu Yanti.
Apa yang dibanggakan dari Peggy untuk melakukan kejahatan sesadis itu, Pak?
Baik, kemudian setelah ditangkap, ada komunikasi lagi dengan Peggy?
Ya, udah kemarin.
Yang diceritakan oleh Peggy atau disampaikan oleh Peggy?
Cung, apakah Cung pernah melakukan kejahatan itu?
Kalau iya, jujur ngomong sama mama.
Ngomong, pernah melakukan kejahatan itu enggak?
Pas Peggy jawab, demi Allah, demi Rasulullah, Mak, saya nggak melakukan kejahatan seperti itu.
Saya juga sadar saya itu anaknya orang miskin.
Gak mungkin saya melakukan kejahatan sekeji itu, mah.
Kalau saya mau pulang tuh saya peluk, saya ciumin.
Ini mungkin lagi ujian dari Allah.
Allah lebih sayang sama kamu, kata segitu.
Ya udah Mas, saya pesen titip salam sama Bapak.
Seandainya saya mama pulang, saya udah tidak ada umur di sini.
Barangkali saya banyak salah sewaktu saya menjadi anak bapak dan mama.
Saya peluk dia seerat-eratnya sampai saya nangis terseduh-seduh.
Sampai saya tuh iba melihat anak saya yang begitu baik.
Tapi dituduh sebagai seorang pembunuh yang sangat kejam begitu.
Kamu gak bakalan mati dan membusuk di penjara karena kamu tidak salah.
Bertemu dengan Peggy? Ya, saya sempat jadi saksi juga. Oke.
Minggu depan mungkin kami ke Bandung lagi.
Karena kemarin itu kita juga baru memasukkan.
Kaget juga kan begitu Peggy ditangkap.
Dari beberapa organisasi juga siap.
Minggu depan akan memasukkan kuasa baru.
Mungkin insya Allah banyak advokat.
Yang mau membantu untuk kebebasan Pegi.
Peggy telah berbagi informasi.